Inilah momen pertemuan makan siang antara Presiden Jokowi dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di Istana Bogor minggu kemarin.
Presiden menyebut pertemuan yang dilakukan dengan para menteri di hari Minggu adalah hal lumrah.
Namun acara makan siang itu, Presiden Jokowi secara terbuka mengakui membahas isu politik tentang pemilu 2024 dengan Prabowo.
Kemarin karena memang Pak Prabowo ingin ketemu dan menyampaikan sesuatu yang penting ya. Hari Minggu pun saya jangan dipikir saya tidur hari Minggu.
Ya, jadi saya terima, saya terima, saya terima, saya terima, ya karena jamnya pas jam 1.
Ya, makan siang. Ada bahas pilpres ya, Pak? Hmm? Ada bahas pilpres kah, Pak? Apanya? Ada bahas soal pilpres.
Sementara Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habibur Rahman menjelaskan.
Pertemuan antara Presiden Jokowi dengan Menhan Prabowo Subianto dalam makan siang bersama hanya pertemuan antar dua tokoh negara dan sahabat.
Habibur Rahman mengaku tak mengetahui rincian pembicaraan keduanya.
Namun Gerindra menyebut Prabowo dan Jokowi adalah besti sehingga wajar saling support.
Tentu kalau dua sahabat tersebut berbicara, ya.
Serius sambil makan siang, tentu bicara soal-soal kebangsaan ya.
Soal bagaimana bangsa ini saat ini dan ke depan.
Baik mungkin sebagai menteri dan Menhan atau juga sebagai sahabat.
Ya nggak tahu secara spesifik, tapi yang jelas kalau kita melihat bahwa dua beliau tersebut memang bestie lah.
Kalau istilah anak-anak zaman sekarang ya.
Jadi kalau bestie itu ada kejadian-kejadian apa saling update, saling menginformasi dan saling support.
Ini yang kita tangkap dari.
Hubungan baik beliau berdua ini.
Sementara Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah menyebut,
Pertemuan Presiden Jokowi dengan Menteri Pertahanan sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto sebagai hal yang biasa.
Said menolak menafsirkan setiap pertemuan Joko Widodo dengan sejumlah tokoh.
Namun ia berkeyakinan momen Rakernas PDI Perjuangan pada awal Juni lalu menyiratkan.
Dukungan Jokowi ke capres yang diusung PDI Perjuangan yakni Ganjar Pranowo.
Pertemuan Bapak Presiden, oke, dengan Menteri Pertahanan.
Kan sama saja ketika Pak Ganjar jauh-jauh dari Semarang bertemu Bapak Presiden.
Kan presiden itu selain kepala pemerintahan, kepala negara. Jadi presiden memang pusat segala-galanya.
Jadi tidak bisa kita menafsir kanan kiri.
Tafsirkan, Presiden insya Allah sebagai pribadi, sebagai kader akan berpihak kepada Ganjar Pranowo.
Karena apa? Di Rakernas Partai nyata-nyata pemimpin masa depan yang punya keberanian dan nyali adalah Ganjar Pranowo.
Lah, kurang mau ditafsir apa lagi pernyataan Bapak Jokowi?
Pertemuan Presiden Jokowi dengan Prabowo dan intensnya hubungan keduanya memantik spekulasi politik.
Apakah endorsement Jokowi benar-benar murni untuk Ganjar Pranowo atau juga berlabuh ke Prabowo?